Kita akan mengkaji, mengevaluasi bentuk.
Dan pindah ke Kenya dan kemudian ke Australia.
Ada salahnya juga dibalik itu.
Dan alhamdulillah hasil tesnya bagus banget.